Dengan pesawat Lion Air.
Tiga orang yang ditangkap.
KPK tersebut berangkat dari.
Bandara Internasional Juanda.
Surabaya menuju Bandara Internasional.
Soekarno-Hatta terduga tersangka.
Dugaan kasus korupsi di antaranya Kepala Kakanwil.
Kementerian Agama Jawa Timur.
Haris Hasanuddin dan Kepala Kementerian Agama.
Kabupaten Gresik Muafak Wirahadi.
Yang tampak menunggu di sebuah kedai minuman.
Sedangkan Ketua Umum P3.
Romahur Muzi diamankan berbeda.
Dengan terduga tersangka lain.
Keberangkatan kelima terduga tersangka dugaan korupsi ini.
Dijaga pengamanan ketat oleh.
Petugas dari kepolisian hingga petugas.
Security Bandara Internasional Juanda.
Dan Pomal TNI Angkatan Laut Juanda.
Untuk menyaksikan video lengkapnya,
Klik link di bawah ini.